Pesawat Wings Air tujuan Luwuk, Sulawesi Tengah mendarat kembali setelah lepas landas dari Bandara Mutiara Sis Al-Jufri, Palu.
Mesin pesawat bagian kanan terbakar di ketinggian 1.300 kaki.
Pesawat Wings Air dengan nomor penerbangan IW1156 hingga kini masih berada di Bandara Mutiara Sis Al Jufri, Palu.
Sejumlah petugas terlihat masih melakukan perbaikan pada bagian mesin sebelah kanan.
Menurut petugas kantor cabang pembantu Air Navigation Palu, Indriawan Penugroho,
Pesawat Wings Air ATR 72-500 itu lepas landas dari Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu pada pukul 6.12 WITA.
Baru 2 menit mengudara, pilot menyatakan pesawat mengalami gangguan mesin di sebelah kanan.
Sehingga pada pukul 6.19 pilot memutuskan untuk kembali mendarat di Bandara Mutiara Sis Al-Jufri Palu.
Indriawan juga mengungkapkan mesin pesawat terbakar.
Saat berada di ketinggian 1.300 kaki.
Pesawat tidak ada yang.
Tidak ada masalah.
Setelah pesawat terbang.
Kemudian ada gangguan, pilot memutuskan untuk kembali.
Tak ada korban jiwa akibat peristiwa ini.
Penumpang selamat dan tidak satu pun terluka.
Salah seorang penumpang menuturkan pesawat sudah terbakar saat baru saja lepas landas.
Para penumpang panik dan meminta kru pesawat memutar pesawat kembali ke Palu.
Jadi pas dia pertama bunyi, saya pikir itu mungkin bolanya ya Pak ya.
Saya pikir bolanya, taunya duduk begitu.
Pas bunyi begitu langsung percikan api dulu.
Percikan api panjang.
Di sebelah kanan.
Pas saya duduk di pinggir jendela sebelah kanan itu, jadi saya lihat sekali.
Nah, setelah itu dia percikan api dua kali.
Percikannya, setelah percikan itu langsung menyala.
Menyala sebelah kanan.
Hingga kini pihak maskapai Wings Air belum memberikan keterangan resmi terkait peristiwa ini.
Jafar Gebua, Palu.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Indriawan P. Nugroho,
PIC Air Navigation di Palu, Sulawesi Tengah.
Selamat sore, Mas Indriawan.
Ya, selamat sore, Mas.
Baik, Mas Indriawan, saya ingin tahu kemudian bagaimana awalnya.
Ketika pilot menghubungi navigasi untuk pesawat harus mendarat kembali?
Iya, baik Mas, terima kasih.
Sebelumnya kami menginformasikan sesuai data yang kami terima dari teman-teman Air Traffic Control di Palu.
Bahwa pesawat Wings Air dengan nomor penerbangan Wings 1156 tipe pesawat ATR 72 seri 500 terbang dari Palu menuju Luwuk.
Pada pukul 6 lebih 12 menit waktu Indonesia Tengah.
Kemudian pada pukul 6 lebih 14 pilot menyatakan bahwa mesin sebelah kanan mengalami gangguan.
Dan memutuskan untuk kembali mendarat di Bandar Udara Mutiara Sis Aljufri Palu.
Pada pukul 6 lewat 19 pesawat tersebut landing dengan normal.
Begitu demikian.
Baik, jadi memang pilot yang menelpon kembali pihak navigasi untuk meminta izin untuk kembali mendarat di Bandara Palu.
Apakah memang ini sesuai dengan prosedurnya ya, Mas Indriawan?
Iya, baik Mas. Untuk prosedur di dalam pesawat tentu adalah keputusan dari pilot in command.
Kami dari pihak Airnav Indonesia, teman-teman yang di controller.
Hanya memberikan.
Panduan dan servis untuk agar pesawat tersebut bisa mendarat kembali dengan selamat dan aman.
Baik, Mas Indriawan, saya ingin tahu kemudian setelah adanya insiden ini,
Bahwa memang pesawat kembali mendarat dengan aman.
Tapi adakah dampak dari jadwal penerbangan yang akhirnya harus terganggu khususnya untuk maskapai Wings Air sendiri?
Ya, baik Mas, untuk penerbangan yang lain tidak mengalami gangguan, semuanya berjalan normal.
Tapi kemungkinan ya pesawat tersebut.
Belum bisa berangkat lagi sesuai jadwal.
Kemungkinan penumpang yang ada akan dipindahkan ke penerbangan yang lain.
Baik, tapi tidak mengganggu jadwal penerbangan dari Wings Air juga ya, Mas Indriawan?
Mungkin itu kewenangan dari pihak airline, Mas.
Oke, Mas Indriawan, terakhir saya ingin tahu bagaimana saat ini kondisi cuaca di sekitar bandara?
Cuaca dari pagi tadi sampai sekarang sangat baik.
Kurang lebih 10 km.
Baik, jadi memang di awal pihak pilot sudah menelpon bagian dari Air Navigation untuk meminta mendarat kembali.
Dan akhirnya mendarat dengan selamat meskipun ada terjadi kebakaran di bagian dari pesawat.
Terima kasih Mas Indriawan Penugroho, PIC Air Navigation di Kota Palu, Sulawesi Tengah.